Presiden Joko Widodo memperingatkan kementerian dan kepala pemerintahan daerah serius mengelola anggaran masing-masing sesuai target prioritas.
Jokowi menegaskan agar jangan mengulangi lagi anggaran tidak tepat sasaran.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi dalam pengarahannya kepada Menteri, Gubernur, Wali Kota, dan Bupati pada penyerahan daftar isian pelaksanaan anggaran.
Proses penyusunan anggaran pendapatan dan belanja negara tahun 2018 di Istana Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Dengan nada keras, Presiden mencontohkan dirinya mendapat laporan dari Menteri Tenaga Kerja bahwa ada indikasi pengelolaan dana yang kurang tepat.
Waduk, waduknya ada, irigasinya bertahun-tahun enggak ada. Bangun pelabuhan, jalan menuju ke pelabuhan enggak ada. Ini enggak satu dua. Waduk enggak satu dua.
Jangan kita ulang sekali lagi seperti ini.
Yang kedua, lakukan perencanaan dan penganggaran yang fokus.
Sekali lagi, uang jangan diecer-ecer semuanya ke banyak kegiatan, sehingga hasilnya tidak nampak, baunya saja tidak nampak.